Hachiko. Suatu ketika, pada tahun 1923, ada satu makhluk sederhana yang memiliki warisan yang luar biasa. Lahir di Jepang di tengah musim dingin di bulan November. Di suatu tempat.
Di sebuah peternakan yang tenang di Odate, Akita seekor anak anjing kecil yang cerdik mencoba berjalan-jalan.
Kita harus menemukan rumah yang bagus untuk mereka.
Ya, aku tahu Mas Esan ini ingin memberikan satu kepada seseorang yang spesial.
Dia adalah mantan guruku dan dia menyayangi anjing.
Aku tahu bahwa dia sangat menginginkan ras Akita murni.
Tapi kapan kau akan memberikannya?
Oh, setelah tahun baru.
Namanya adalah Profesor Hidesaburo Ueno.
Ueno-san adalah seorang profesor pertanian terkenal di Universitas Kekaisaran Tokyo.
Dan juga seorang pecinta anjing.
Mase telah memberiku Akita Inu.
Oh, hanya kau dan Chisuko yang akan senang dengan anjing ini.
Hehehe, tunggu sampai tahun baru.
Maka ketika musim dingin berakhir.
Mase mengirim anak anjing kecil itu dalam petualangannya.
Dengan kereta ekspres ke Shibuya.
Di sana pembantu Ueno-san, Ogata-kun, dan Kiku sang tukang kebun.

Ueno-san, anak anjing itu ada di sini.
Oh, turunkan dia.
Dia sepertinya dia tidak sehat.
Oh, kasihan sekali dia.
Perjalanannya pasti melelahkan.
Oyoshi membawakan susu.
Dan Ueno dengan lembut memberi makan anak anjing kecil itu.
Dia duduk dengan lapar dan perlahan.
Tapi pasti menjilati susu hangat itu.
Ini dia, anjing baik.
Dan sekarang kita akan memberi nama.
Siapa? Nama?
Angka 8 adalah angka yang sangat beruntung, bukan?
Ya, Eko, itu nama yang bagus.
Maka, Hachi memulai hidup barunya di keluarga Ueno dengan bahagia.
Ueno-san selalu berada di sekitar Hachiko.
Memberinya makan dan bahkan mandi dengannya.
Ini dia, Hachi.
Hah, apakah dia berencana membanjiri bak mandi dengan bulu?
Dia lebih peduli dengan anjing itu daripada kita.
Ketika Hachiko sudah cukup besar.
Dia akan menemani Profesor Ueno ke stasiun kereta Shibuya. Sekarang, Hachi, pulang ke rumah. Kau tahu.
Jalannya, bukan? Woof! Ueno-san naik kereta ke tempat kerjanya dan Hachiko kembali pulang ke rumah. Tapi di malam hari, saat dia turun dari keretanya, Ueno-san merasa
Merasa kaget karena melihat Hachiko di stasiun siap untuk menyambutnya. Hachi, bagaimana?
Apakah kau di sini sepanjang hari?
Ueno-san kembali ke rumah dan memberitahu Yaeko yang terkejut dengan semua yang telah terjadi. Aneh, aku melihatnya.
Sampai sekitar 1 jam yang lalu. Lalu, apakah dia pergi hanya untuk menjemputku?
Stasiun? Tidak. Bagaimana bisa?
Hahaha, seolah-olah dia tahu bagaimana cara memberitahu waktu. Kau tahu mereka mengatakan bahwa anjing Akita.
ueno san merasa kaget karena melihat hachiko di stasiun
Tidak menguntungkan akan muncul. Aku tidak tahu tentang itu semua, tapi.
Telah terbukti dari Hachiko yang terus menemani Ueno-san ke stasiun setiap paginya. Dan ketika
Malam tiba, maka dia akan meninggalkan rumah sebelum kereta majikannya tiba di stasiun. Hachi, oh kemarilah anjing.
Kecil. Anjing yang sangat menggemaskan. Oh, dia yang terbaik. Entah di tengah hujan lebat dan bergemuruh.
Atau salju yang tebal, dia tidak akan pernah melewatkan satu hari pun. Lihat anjing itu, kedinginan dan dia menunggu di sana. Kesetiaan seperti itu jarang terjadi dan juga.
Kesetiaan seperti itu harus dihargai.
Nikmati kehangatan ini.
Itu akan membantumu.
Dengan cara ini, Hachiko menarik perhatian banyak orang yang lewat.
Dan kesetiaannya yang pantang menyerah.
Selalu meluluhkan hati mereka.
Lalu mereka melanjutkan kehidupan damai mereka.
Selama satu tahun penuh.
Sampai suatu hari yang menentukan.
Ya, sampai jumpa, Haji.
Hachiko terus saja mengais dan merengek.
Tapi Ueno-san tidak bisa mengerti masalahnya.
Sekarang jangan seperti itu, Nak.
Kau tahu aku akan kembali untukmu, bukan?
Woof, woof, woof, woof, woof.
Kereta itu berbunyi.
Dan Ueno yang bingung hanya bisa menepuk Hachiko.
Dia tidak pernah bersikap seperti itu sebelumnya.
Saat aku kembali, aku akan memeluknya dan merangkulnya.
Tapi takdir telah memutuskan jalannya sendiri.
Nah, itu dia.
Apa itu akan ada pada ujian?
Tapi aku jamin ujiannya akan lebih sulit.
Kembali ke rumah.
Hachiko membuat banyak keributan.
Hachi, ada apa, nak?
Mungkin dia lapar.
Tetapi Hachiko merasa gelisah.
Dan dikatakan bahwa anjing tersebut pada saat itu telah merasakan sakit yang akan datang.
Sensei, apa artinya bagian itu?
Oh, itu mudah.
Kau tahu, kau hanya.
Para siswa bergegas ke sisinya dengan ketakutan.
Dan dokter pun dipanggil.
Tapi sudah terlambat.
Ueno-san telah menderita serangan jantung yang parah.
Dan berita yang memilukan sampai ke rumahnya.
Malam itu, saat air mata menetes di rumah Ueno-san.
Hachiko menunggu dengan sabar di dekat stasiun Shibuya.
Tapi kali ini untuk seorang guru yang tidak pernah akan kembali.
Pemakaman diadakan dan setelah selesai.
Tetap saja, Hachiko tidak pernah berhenti untuk menunggu tuannya di stasiun.
Segera situasi keuangan Yaeko ambruk.
Dan dia memutuskan untuk menjual rumah dan tinggal di tempat yang lain.
Dia menyerahkan Hachiko kepada seorang kerabat di Asakusa.
Selamat tinggal, Hachi.
Aku mohon jangan membenciku karena ini.
Hachiko melihat dengan sedih saat majikannya pergi.
Tapi dia telah bersumpah hatinya kepada profesor.
Dan ketika malam tiba dan dunia tenang.
Dia meninggalkan rumah dan berjalan sepanjang jalan.
Sepanjang jalan yang gelap dan jembatan kayu kembali ke rumahnya.
Kiku yang ada di sana.
Tercengang dengan penampilan anjing itu.
Apakah kau kembali untuk tuanmu?
Oh, kasihan sekali kau.
Kiku dengan sedih melihat ke arah Hachi.
Tetapi sepertinya dia kehilangan kata-kata.
Haji, tuanmu tidak ada lagi di sini.
Mengapa kau tidak tinggal bersamaku saja?
Sejak hari itu dan seterusnya.
Hachiko tinggal di tempat tukang kebun.
Dan akan melakukan perjalanan setiap hari ke stasiun.
Dia akan menunggu dengan kesetiaan yang luar biasa.
Selalu percaya bahwa Ueno-san akan kembali padanya.
Para penumpang dan pekerja stasiun melihatnya datang.
Dan menunggu di luar setiap hari.
Bukankah itu anjing Ueno-san?
Oh, kesetiaan yang luar biasa.
Anjing malang masih menunggu tuannya.
Kita harus memberitahu dunia tentang dia.
Loyalitas seperti itu perlu diketahui manusia.
Mungkin kita bisa belajar satu atau dua hal dari anjing itu.
Hachiko menunggu dan menunggu.
Tetapi ketika Ueno tidak datang,
Dia berlari dengan lelah di sekitar tempat-tempat yang dulu dia kenal dan dia cintai.
Kisah tentang kesetiaan Hachiko.
Ko yang tidak tergoyahkan.
Pakar keturunan Akita Inu.
Mengirim reporter dari outlet media lokal.
Untuk mengikuti Hachiko.
Ke mana anjing ini akan pergi?
Selamat datang kembali, Hachi.
Aku seorang reporter dari koran Asahi Shimbun.
Apakah ini anjingmu?
Tidak, bukan anjingku.
Kiku memberitahu reporter semua tentang Hachiko.
Dan juga kesetiaannya kepada Ueno-san.
Mendengar kisah itu.
Reporter itu kagum dengan kesetiaan anjing itu.
Temuan yang luar biasa.
Aku harus segera mempublikasikan ini.
Aku harus memberitahu dunia tentang dia.
Dan dengan demikian.
Banyak artikel diterbitkan tentang anjing yang menunggu kembalinya majikannya.
Yang telah meninggal di luar stasiun.
Dan segera Hachiko disambut dengan kasih sayang.
Kesetiaannya yang tidak pernah mati.
Membuat orang lain merasa terharu.
Dan menambahkan kata ko pada namanya.
Yang berarti kasih sayang.
Dan juga rasa hormat.
Dia kemudian dikenal sebagai Hachiko.
Kau semakin terkenal, kau tahu.
Sebuah patung perunggu yang indah dibuat.
Untuk mengenang kesetiaannya di stasiun Shibuya.
Tapi Hachiko tidak pernah mempermasalahkan hal itu.
Satu-satunya pikiran yang dia miliki adalah.
Pikiran tuannya yang tercinta.
8 tahun berlalu.
Semua orang di Jepang tahu tentang anjing luar biasa.
Dan kesetiaannya kepada tuannya.
Semakin banyak orang mulai datang untuk melihat Hachiko.
Anjing Akita yang terkenal akan kesetiaannya.
Mereka akan menawarinya makanan.
Dan mengambil fotonya.
Tetapi Hachiko akan duduk diam.
Tidak makan, tidak bergerak dari tempatnya.
10 tahun berlalu.
Dan Hachiko sekarang tua dan lelah.
Berjalan dengan susah payah di jalur yang sama.
Yang dengan mudah dia lewati di masa mudanya.
Aku belum melihat Hachi hari ini.
Apa kau melihatnya?
Tidak, aneh bukan?
Saat kereta berbunyi dan petugas pergi.
Hachiko muncul dari balik hujan salju yang lebat.
Dia berjalan dengan susah payah ke tempatnya di udara yang sangat dingin.
Dan duduk di tempatnya dan melihat ke arah stasiun.
Saat itu juga.
Mata lelah tua Hachiko berbinar-binar.
Tuannya Ueno keluar dari stasiun.
Dan melambai padanya.
Saat dia melihat tuannya.
Ekornya bergerak perlahan.
Weno berjalan mendekatinya dan berlutut.
Haji, aku akhirnya datang untuk membawamu bersamaku.
Hajiku yang setia.
Maka pada hari itu.
Hachiko meninggalkan dunia untuk selamanya.
Meninggalkan warisan yang luar.
dan menemukan hachiko yang terkenal
Untuk kita semua pelajari.
Maka ketika musim dingin berakhir.
Kisah kesetiaannya menyebar seperti nyala api.
Menarik hati ke seluruh dunia tanpa pandang bulu.
Di Jepang, dia digunakan sebagai contoh kuat.
Kesetiaan dan cinta untuk keluarga masing-masing.
Tapi di seluruh dunia hingga hari ini.
Kisahnya hidup di hati kita.
Mengajarkan pada kita bahwa setia kepada orang yang kita cintai.
Selalu.
Merupakan jalan yang benar dalam hidup.